Seperti saya sebutkan di awal tadi, pertarungan ketat dalam pilkada serentak.
Diperkirakan terjadi di Pilkada Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Jumlah pemilih di tiga daerah tersebut.
Diyakini bisa memuluskan jalan untuk meraih kemenangan dalam pemilihan presiden 2024.
Kami akan tunjukkan kepada Anda bagaimana data misalnya dimulai dari Jawa Barat.
Dari total pemilik suara nasional.
Setelah kita lihat persentase pemilik suara nasional.
Jawa Barat ini terdiri dari 32.711.732 jumlah pemilih.
Tidak heran maka partai-partai politik yang bertarung dalam pilkada serentak di Jawa Barat ini.
Akan bertarung begitu ketat untuk memperebutkan kemenangan.
Di wilayah ini.
Karena kalau mampu menang di wilayah ini paling tidak bisa sudah disebut menguasai.
Untuk bisa melaju ke pemilihan legislatif maupun pemilihan presiden di 2019 alias tahun depan.
Dan memang berdekatan waktunya.
Sekarang kan kita lihat siapa saja calon-calon yang sudah ada.
Atau yang siap bertarung berkompetisi di Pilkada Jawa Barat ini.
Paling tidak karena sampai malam hari ini adalah.
Malam terakhir begitu untuk pendaftaran para calon.
Bakal calon gubernur maupun bakal calon wakil gubernur.
Kita lihat dari koalisi Partai Gerindra, PKS, dan PAN.
Yang disebut-sebut sebagai koalisi ala DKI.
Yang dibawa ke berbagai daerah, salah satunya adalah Jawa Barat.
Kali ini Gerindra, PKS, dan PAN mengusung figur Sudrajat dan Ahmad Saiku.
Sudrajat Ahmad Saiku akan mendapatkan persaingan.
Atau kompetisi yang cukup ketat begitu bersama dengan tiga pasangan lainnya.
Yang sering disebut sebagai koalisi sejajar.
Yakni Golongan Karya atau Partai Golkar dan Partai Demokrat.
Yang sebenarnya kita tahu sempat diwarnai dinamika.
Bahwa Partai Demokrat sebelumnya bersama-sama dengan PKS dan PAN.
Sempat begitu ya mengusung Deddy Miswar bersama Ahmad Syahiku.
Tapi rupanya Deddy Miswar dan Ahmad Saiku harus berpisah jalan.
Karena memang partai-partai pendukung mereka sendiri juga berpisah jalan.
Karena ada keinginan koalisi ala DKI yang diterapkan oleh Gerindra, PKS, dan PAN.
Dibawa juga ke Jawa Barat.
Lalu siapa lagi sosok yang akan bertarung dalam Pilkada Jawa Barat?
Yang diusung oleh P3, Nasdem, PKB, dan Hanura.
Ada Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Nama Ridwan Kamil memang sudah sejak awal.
Mungkin Anda pemirsa sudah sering mendengar berulang kali Ridwan Kamil namanya diusung.
Dan mungkin sosok yang paling awal diajukan oleh partai politik.
Saat itu kita ingat Partai Nasdem mengajukan nama Ridwan Kamil.
Tetapi selalu kemudian menjadi yang terakhir terakhir begitu.
Karena memang belum menemukan calon wakilnya.
Sampai last minute akhirnya kemudian muncul nama UU Ruzhanul Ulum begitu.
Lalu kemudian PDI Perjuangan yang memang partai politik bisa mencalonkan sendiri calonnya.
Begitu di Pilkada Jawa Barat ini.
Akhirnya memutuskan walaupun sempat terjadi komunikasi dengan sejumlah partai lain.
Sempat berkomunikasi dengan salah satu bakal calon yang lain seperti Ridwan Kamil.
Tetapi akhirnya memutuskan bahwa Tubagus Hasanuddin yang merupakan.
Ketua DPD Jawa Barat dari PDI Perjuangan, disandingkan bersama Anton Charliyan.
Yang sebenarnya juga masih aktif di kepolisian, tetapi ketika mendaftar nanti.
Tentu saja harus mengakhiri masa jabatannya di kepolisian.
Dan Anton Charliyan ini sempat dikenal sebagai mantan Kapolda Jawa Barat.
Baik. Itu adalah pertarungan di Jawa Barat, ada 4 pasangan calon tentu bersaing secara ketat.
Lalu kita bergeser, bagaimana dengan di Jawa Tengah?
Jawa Tengah ini sering disebut sebagai wilayah ketiga yang cukup besar atau paling besar.
Untuk diperebutkan suaranya oleh partai-partai politik guna modal dalam pemilihan nasional.
Yang kali ini kita akan tahu bahwa pemilu serentak dilaksanakan pada tahun
di sini jumlah pemilihnya yang ada di jawa tengah adalah dua puluh tujuh dua ratus dua puluh empat ratus lima belas
Jawa Tengah ini siapa saja yang sudah mencalonkan?
Paling tidak sampai beberapa hari terakhir dan malam hari ini yang kita sudah tahu.
Sudah mendaftar adalah Ganjar Pranowo yang merupakan gubernur petahana saat ini.
Yang disandingkan dengan Taj Yasin.
Ganjar Pranowo tentu saja diusung oleh partainya adalah PDI Perjuangan.
Kemudian ada PKB dan juga PKS.
Nah, kemudian Sudirman Said dan Ida Fauzia yang diusung oleh sejumlah partai politik di sini.
Kita tahu ada koalisi dari PKS, kemudian ada PAN dan juga.
Baik, ini kita koreksi ya. Sudirman Said Ida Fauzia ini diusung oleh PKS, PAN, dan juga Gerindra sebenarnya.
Karena ini adalah partai ala koalisi ala DKI yang juga bergabung.
Untuk mengusung Sudirman Said di Pilkada Jawa Tengah.
Sekarang kita akan bergeser ke wilayah Jawa Timur.
Karena Jawa Timur ini merupakan wilayah kedua terbesar suara pemilih nasionalnya begitu.
Karena di situ memiliki 30.511.825 pemilih.
Untuk bisa memenangkan.
Di wilayah Jawa Timur.
Selain Jawa Barat, Jawa Timur adalah nomor 2 yang memang akan selalu diincar oleh partai-partai politik.
Jika nanti ingin memenangi pemilihan nasional.
Siapa saja yang sudah mendaftar di Jawa Timur? Sempat berkembang ada tiga poros yang akan bertarung di sana.
Dua poros yang sudah muncul beberapa kali dan sudah diumumkan adalah.
Poros pendukung Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak.
Dan Saifullah Yusuf yang sebelumnya digandengkan dengan Abdullah Azwar Anas.
Tetapi karena kita tahu dinamika terbaru, Azwar Anas memilih mengundurkan diri.
Karena adanya gambar-gambar yang menyudutkan dirinya begitu beredar ke publik.
Akhirnya mengembalikan mandatnya untuk maju ke Pilkada Jawa Timur.
Dan akhirnya informasi yang terbaru kita dengar digantikan oleh sosok Putih Guntur Soekarno Putri.
Tentu saja ini diusung oleh PDI Perjuangan, PKB.
Dan akhirnya PKS pun terakhir ikut mengusung pasangan Saifullah Yusuf Putih Guntur.
Bagaimana dengan Kofifa Indar Parawansa?
Kita tahu Golkar, Nasdem, P3, Hanura, dan Demokrat yang kemudian juga PAN akhirnya ikut bergabung mengusung pasangan ini.
Yang menjadi pertanyaan adalah ke mana Gerindra?
Gerindra yang sebelumnya ingin mengajak PAN dan PKS untuk membentuk poros sendiri di Pilkada Jawa Timur.
Ini sampai malam hari ini kita belum mendapatkan informasinya akan ke mana.
Karena PKS dan PAN akhirnya sudah menentukan pilihannya masing-masing.
Sebelumnya kita ingat Gerindra, PKS, dan PAN sempat melamar sosok Yeni Wahid untuk diusung.
Tetapi Yeni akhirnya menolak.
Artinya ini adalah memang wilayah-wilayah yang menjadi sorotan dari partai politik untuk bisa diincar.
Berebut suara di Pulau Jawa dalam pilkada untuk modal besar dalam pemilihan nasional.
Entah itu pemilu legislatif maupun pemilihan presiden tahun dua.
Baik, kini kita lihat bagaimana perkembangan dinamika politik di tiga provinsi.
Yang tadi sudah saya jelaskan dan memiliki kurang lebih 48% pemilih secara nasional.
Coba bayangkan 48% pemilih secara nasional.
Pemenangan presiden adalah 50% plus 1.
Nah, ini ada 48%.
Jadi kalau mampu menguasai Jawa, sepertinya sudah hampir dapat memenangkan pilihan presiden itu.
Tapi ini masih hitung hitungan secara matematis dan politik itu tidak bisa dihitung secara matematis secara benar.
Dan di hari terakhir pendaftaran bakal calon kepala daerahnya masing-masing ini kita akan coba ikuti laporan koresponden dan
Produser lapangan CNN Indonesia, ada Rangga Umara yang ada di Jawa Timur.
Hendrawan Setiawan yang ada di Jawa Tengah.
Dan Wilam Nasution yang ada di Jawa Barat.
Selamat malam kawan-kawan, kita ke Jawa Timur terlebih dahulu ya dengan Rangga.
Rangga, setelah memastikan pengganti Azwar Anas sebagai pendamping Gus Ipul,
Kapan sebenarnya pasangan Saifullah Yusuf, Putih Guntur Soekarno ini kemudian didaftarkan oleh PKB dan
PDIP. Saat ini pasangan.
Saifullah Yusuf dan juga Putih Guntur Soekarno, keponakan dari Megawati Soekarno Putri.
Ketua DPP PDI Perjuangan ini masih belum hadir di kantor KPUD Jawa Timur ini.
Dan saya mendengar kabar bahwa mereka berdua sekarang sudah berada di kantor DPD PKB Jawa Timur.
Dan segera meluncur ke sini untuk memulai kemudian melakukan pendaftaran.
Dan tentu saja mereka akan didampingi oleh beberapa ataupun semua pejabat atau pimpinan.
Partai pimpinan struktural dari partai-partai yang mengusung mereka.
Seperti kita ketahui ada dua partai utama yang mengusung pasangan ini, PDI Perjuangan dan juga PKB.
Kemudian kemarin malam PKS juga sudah menyatakan resmi mendukung pasangan Gus Ipul dan Putih.
Kemudian yang terbaru adalah tadi siang menjelang sore Partai Gerindra.
Ini juga menyatakan secara resmi bahwa mereka mendukung pasangan Gus Ipul Putih.
Dan ini menarik Rindra untuk mencoba sekaligus menjawab pertanyaan.
Anda tadi tentang poros ketiga di Jawa Timur.
Berarti dengan bergabungnya Gerindra, PKS ke pasangan Gus Ipul Putih.
Sementara PAN juga sudah menyatakan diri bergabung dengan gerbong dari Khofifah Indar Parawansa serta Emil Dardak.
Maka bisa dipastikan koalisi ala Jakarta ini yang di mana mencoba diinisiasi oleh ketiga partai yaitu PAN, Gerindra, dan juga PKS.
Ini tidak bisa.
Bertahan lama di Jawa Timur karena kemauan mereka untuk mencoba menggulirkan ataupun mengusung pasangan sendiri.
Meskipun mereka sebenarnya sudah bisa secara jumlah kursi.
Karena total dari jumlah kursi ketiga partai ini mencapai 26 kursi.
Mereka bisa mengusung sendiri calonnya.
Tetapi fakta menunjukkan bahwa ketiganya kemudian memilih jalan yang berbeda.
PKS dan Gerindra ke Gus Ipul.
Sementara PAN menuju ke Saifullah.
PAN menuju ke pasangan Kofifah dan juga Emil Dardak.
Saya sempat melihat tadi sosok Tri Risma hari ini begitu ya.
Dalam informasi yang tadi Anda sampaikan, kita sempat munculkan sosok Tri Risma.
Karena memang sempat disebut-sebut begitu sebenarnya sebagai pengganti Azwar Anas untuk mendampingi Gus Ipul.
Tapi kalau kita lihat sosok Risma sendiri, mungkin Anda sempat mengikutinya.
Risma sempat menolak juga ketika coba untuk dicalonkan di DKI.
Kemudian juga sempat memunculkan penolakan-penolakan juga ketika akan disebut menggantikan sosok Azwar Anas dalam Pilgub Jawa Timur.
Ke mana sebenarnya arah Risma ini?
Sempatkah termuncul atau menjadi perbincangan publik begitu di Jawa Timur, terutama mungkin di Surabaya?
Sebenarnya Risma ini ingin ke mana sebenarnya?
Ya, Indra, Risma memang menjadi idola begitu.
Bahkan sebelum semua partai.
Kemudian menunjukkan atau mengusung calonnya sendiri.
Risma sudah kembali disebut-sebut ataupun kemudian diinformasikan akan dipinang oleh sejumlah partai.
Tidak hanya partai dari partainya sendiri, yaitu PDI Perjuangan.
Tetapi juga banyak partai yang lain kemudian mencoba untuk meminang Risma menjadi salah satu jago mereka dalam Pilkada Jawa Timur ini.
Ini bukan tanpa alasan karena Risma ini selalu dalam berbagai survei yang digelar.
Setidaknya saya mencatat ada 5 atau sampai 7 survei yang digelar sebelum ini.
Itu menyatakan bahwa menempatkan Risma selalu dalam posisi stabil.

Tidak pernah bahkan terlempar dari lima besar.
Sehingga sebenarnya elektabilitas, popularitas Risma ini memang begitu tinggi.
Tetapi tampaknya Risma berulang kali seperti kita ketahui di banyak media menyatakan dia tidak mau dan ingin terus melanjutkan kiprahnya sebagai wali kota Surabaya sampai berakhirnya masa jabatan di 2019 nanti.
Penolakan juga banyak terjadi.
Misalnya saat Risma kemudian dibicarakan akan dipinang oleh beberapa partai untuk menggantikan Azwar Anas begitu sebagai calon pendamping Saifullah Yusuf, tetapi
Dan tampaknya penolakan dari masyarakat Surabaya yang masih tetap cinta begitu.
Tidak ingin Risma untuk meninggalkan masih sangat besar.
Dan kemudian kita ketahui bersama bahwa pendamping dari Gus Ipul adalah Putih Guntur Soekarno.
Dan ini kemudian menjadi menarik, Indra.
Untuk menetapkan Putih Guntur Soekarno sebagai pasangan Gus Ipul sendiri cukup mengejutkan banyak orang.
Bahkan dari kalangan pendukung pasangan ini pun juga terkejut bahwa yang dipilih adalah Putih.
Dia mengalahkan beberapa nama lain yang di Jawa Timur itu diperbincangkan menjadi jagoan.
Begitu misalnya ada Bupati Ponorogo, kemudian Bupati Ngawi ataupun Ahmad Basarah, Wakil Sekjen PDI Perjuangan.
Tapi kemudian kita bisa lihat bahwa Putih kemudian bisa justru ditampilkan oleh Megawati Soekarno Putri untuk mendampingi Saifullah Yusuf.
Dan tampaknya mungkin PDI Perjuangan ini harus lebih bekerja lebih keras lagi.
Pasangan Saifullah Yusuf dan partai pendukungnya, termasuk juga PKB, harus lebih bekerja keras lagi.
Karena jika kita bandingkan antara Saifullah Yusuf, pasangan Saifullah Yusuf dan Putih dengan Khofifah dan juga
Tampaknya Saifullah Yusuf, maksud saya Emil Dardak dan juga Khofifah memiliki beberapa keunggulan misalnya, karena otomatis mereka sudah melakukan kerja-kerja terlebih dahulu, sudah banyak melakukan sosialisasi dan bermacam cara untuk memboosting popularitas mereka.
Tetapi dengan tampilnya Putih di menit-menit terakhir ini, apalagi kita tahu Putih sendiri tidak memiliki jejak di Jawa Timur.
Dia memang berasal dari PDI Perjuangan menjadi anggota DPR.
PDI Perjuangan selama dua periode, tetapi itu bukan dari Jawa Timur.
Dapilnya adalah dari Jawa Barat.
Ini relatif tidak banyak orang tahu tentang kiprahnya sendiri.
Sehingga mungkin harus lebih menentukan target siapa yang kira-kira akan disasar.
Kepada siapa, kepada masa pemilih apa putih ini coba akan ditawarkan.
Ada beberapa tipikal massa di Jawa Timur.
Ada yang ideologis, ada yang tradisional, ada yang agamis, modern.
Itu kira-kira mau dikemanakan, mau dijual ke basis masa yang mana?
Sehingga Putih bisa membantu begitu dalam rangka popularitas, kemudian elektabilitas, dan nantinya bisa membantu memuluskan pasangan ini untuk memenangkan perhelatan Pilgub Jawa Timur 2018, Indra.
Baik, terima kasih Rangga Umara.
Itu tadi gambaran dinamika di pilkada.
Jawa Timur kalau memang sering dikenal dengan istilah El Clasico begitu ya.
Karena ini laga klasik sebenarnya pertarungan antara Khofifah Indar Parawansa dengan Gus Ipul.
Walaupun Gus Ipul saat itu memang menjadi calon wakil gubernur ya beberapa kali.
Dan artinya ini adalah pertemuan yang ketiga kalinya.
Kita lihat nanti perkembangannya akan seperti apa head to head antara pasangan Khofifah melawan Gus Ipul ini.
Baik, terima kasih Rangga.
Dan kini kita lihat dinamika terbaru di Jawa Tengah bersama dengan Hendrawan Setiawan.
Hendrawan, hari ini hari terakhir.
Pendaftaran. Nah, apakah sejauh ini memang sudah bisa dipastikan bahwa seperti di Jawa Timur maka akan terjadi head to head di Jawa Tengah?
Ya Indra, sampai dengan saat ini sudah bisa dipastikan bahwa di Jawa Tengah ini akan hanya ada dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur saja.
Karena tadi Sudirman Said dan Ida Fauzia sudah mendaftarkan diri di KPU Jawa Tengah.
Baru saja selesai pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Ketua KPU Jawa Tengah Joko Purnomo mengatakan bahwa sudah.
Tidak mungkin lagi ada partai yang akan mendaftarkan karena seluruh kursi di parlemen di DPRD Jateng.
Ada 100 kursi ini semuanya sudah menyampaikan dukungannya kepada salah satu pasangan calon.
Dan tadi Sudirman Said dan Ida Fauziyah itu didukung oleh empat partai politik, yaitu Gerindra, PAN, PKS, dan juga PKB.
Turut hadir juga ada partai lain yang sebenarnya tidak mempunyai kursi di parlemen namun ikut datang, yaitu PBB.
Dan yang menarik lagi adalah.
Saya tadi melihat ada P3 kubu Djan Faridz, di Sekretaris DPW P3 kubu Djan Faridz, dan juga ada tokoh P3 era Mega Bintang, yaitu Mudrik Sangidi, yang juga memberikan dukungan kepada pasangan Sudirman Said dan Ida Fauziah.
Ini kemudian menjadi informasi tambahan bahwa ternyata konflik di internal P3 ini belum selesai sampai dengan saat ini.
Karena kita tahu.
P3 bersama dengan PDIP kemarin sudah mengajukan calonnya sendiri, yaitu Ganjar Pranowo dan Gus Yasin.
Selain PDIP dan P3 ada juga Demokrat dan Nasional Demokrat.
Sementara hari ini Golkar memberikan dukungan, surat rekomendasi dukungan kepada DPW atau DPD PDIP Jawa Tengah.
Dan tadi sudah diterima, namun karena kemarin Golkar tidak ikut memberikan rekomendasi.
Dan tidak datang dalam pendaftaran Ganjar Pranowo dan Gus Yasin.
Artinya Golkar tidak bisa disebut sebagai partai pengusung, namun hanya partai pendukung saja.
Sama halnya ketika tadi Sudirman Said dan Ida Fauziyah, ada partai yang tidak memiliki kursi di parlemen atau DPRD Jateng, yaitu PBB, namun ikut sebagai pendukung saja.
Ya, baik Hendrawan. Kita tahu juga bahwa PKB ini adalah sebagai partai terakhir yang bergabung dalam koalisi yang dikenal sebagai
Koalisi ala DKI di Jawa Tengah dan malah bisa menyodorkan nama kadernya sebagai pendamping Sudirman Said.
Bagaimana awalnya nama Ida Fauzia ini bisa masuk?
Sebenarnya kalau kita melihat sejarah bagaimana Ida Fauziyah masuk, ada informasi yang saya peroleh dari beberapa pihak menyampaikan bahwa ada aroma konflik, ada aroma sakit hati PKB terhadap PDIP.
Karena bila kita berhitung jumlah kursi di DPRD Jawa Tengah.
Jumlah kursi terbanyak adalah PDIP dan disusul PKB dengan 13 kursi.
Nah, ini sebenarnya sudah menjadi ramuan yang sangat baik untuk bisa mengajukan calon gubernur dan wakil gubernur.
Namun faktanya PKB mengajukan nama Marwan Ja'far, namun PDIP lebih memilih calon lain yaitu Yusuf Khudori yang biasa disebut atau dipanggil Gus Yusuf yang merupakan ketua DPW PKB Jawa Tengah.
Namun komunikasi tampaknya tidak berjalan.
Dengan lancar sampai akhirnya Megawati mengumumkan bahwa Ganjar Pranowo sebagai calon gubernur dan wakilnya adalah Taj Yasin atau Gus Yasin yang merupakan kader dari P3.
Nah, kemudian PKB mencari atau kemudian membangun komunikasi politik lagi dan memilih nama lain yang disodorkan.
Dan salah satunya yang dipilih akhirnya sampai dengan saat ini adalah Ida Fauzia.
Kenapa Ida Fauziyah? Karena kita tahu bahwa di Jawa Tengah ini mereka menyasar pemilih perempuan.
Jawa Tengah memiliki 27 juta pemilih lebih dan jumlah pemilih perempuan sedikit lebih banyak dari pemilih laki-laki.
Ada 13,7 juta untuk pemilih perempuan dan 13,6 juta untuk pemilih laki-laki.
Seperti yang disampaikan tadi pasca pendaftaran, Ida Fauziyah mengatakan bahwa benar mereka menyasar pemilih perempuan karena jumlahnya lebih banyak dari pemilih laki-laki.
Dan tentu saja kaum Nahdliyin di Jawa Tengah ini akan menjadi perebutan antara Ida Fauziah dan Gus Yasin.
Karena keduanya mempunyai akar NU yang cukup kuat di Jawa Tengah.
Bagi Nahdliyin tentu saja ini akan menjadi keuntungan karena siapa pun yang menang mereka akan tentu diperhatikan oleh wakil gubernur yang nanti terpilih, Indra.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan menggambarkan bagaimana peta politik.
Di dinamika Pilkada Jawa Tengah. Kita lihat nanti perkembangan seperti apa pasangan.
Dua pasangan yang bertarung head to head, yang satu petahana, satu penantang, tapi pernah menjadi menteri ya, mantan menteri.
Kita lihat nanti dinamika kelanjutannya akan seperti apa.
Dan kini kita akan menuju ke Jawa Barat bersama dengan Wilam.
Wilam, ada 4 calon yang akan berkompetisi di Pilkada Jawa Barat kali ini.
Sejauh ini bagaimana dinamika terakhir di sana?
Selamat malam, Indra.
Dinamika terakhir dari Pilkada Jawa Barat.
Hari ini ada dua paslon yang mendaftar, yaitu dari pasangan Sudrajat Saiku dan juga pasangan Tubagus Hasanuddin bersama Anton Charliyan.
Menarik melihat bagaimana deklarasi yang dilakukan oleh Sudrajat Syaikhu di Monumen Perjuangan siang hari ini.
Mereka menamakan diri mereka sebagai pasangan asik, yaitu Ajat Saiku.
Dan tadinya sempat dikabarkan akan dihadiri oleh Prabowo Subianto, namun batal.
Zulkifli Hasan juga batal hadir.
Oleh Presiden PKS itu Sohibul Iman.
Dalam deklarasinya, pasangan asik ini menyatakan bahwa mereka akan meneruskan apa yang sudah dilakukan oleh Ahmad Heryawan, gubernur sebelumnya yang juga berasal dari PKS.
Dan yang menarik, Indra, di saat deklarasi ini kami melihat ada beberapa bendera P3.
Di mana sebelumnya kita ketahui bahwa P3 sebenarnya mendukung pasangan Ridwan Kamil dan UU.
Ini kami belum tahu.
Kami tanyakan bahwa ini adalah P3 dari.
Jan Farid, yaitu kubu Jan Farid.
Dan ini dinyatakan sebagai mungkin sebuah ada usaha untuk memecah suara P3 atau memang suara P3 terbagi dalam pilkada saat ini.
Dikarenakan memang suara yang dipegang P3 ini dalam wilayah Jawa Barat dikenal di Priangan Barat dan Priangan Timur.
Jadi memang jika suara P3 tidak bergabung akan mengurangi.
Suara bagi dukungan suara bagi pasangan Ridwan Kamil dan UU.
Kemudian juga pasangan Asik atau Ajat Saiko ini juga memiliki kepercayaan diri yang tinggi.
Karena sebelumnya mereka telah memenangkan dalam koalisi Gerindra, PKS, dan PAN ini memenangkan pilkada di DKI Jakarta.
Dan mereka juga mengingatkan bahwa meskipun Ajat dan Saiku ini tidak memiliki elektabilitas dan popularitas yang tinggi.
Mereka mengingatkan bahwa sebelumnya dalam dua periode sebelumnya Ahmad Heryawan yang menjadi Gubernur Jawa Barat juga pada awalnya tidak diketahui oleh masyarakat.
Namun PKS dengan mesin partainya bisa berhasil menggalang suara sehingga PKS bisa memenangkan.
Dan ini tentu menjadi suatu kekuatan yang harus diantisipasi oleh pasangan-pasangan lain.
Selain pasangan Asik juga tadi siang mendaftarkan ke KPU Tubagus Hasanuddin dan Anton Charliyan dari Partai PDI Perjuangan.
Yang memiliki 20 suara dan tidak berkoalisi dengan partai lain.
Ini juga terbentuk di saat-saat terakhir dan tadi kami sempat menanyakan mengenai visi dan misi, mengenai strategi.
Pasangan ini memang menyatakan belum bisa menjawab secara gamblang seperti apa visi dan misi.
Mungkin ini karena di saat-saat terakhir mereka baru terbentuk.
Dan ini akan menjadi sebuah pekerjaan rumah yang berat, terutama untuk para pendaftar calon di hari ini yang memiliki tingkat elektabilitas.
Dan popularitas yang rendah.
Menjadi pekerjaan rumah yang berat untuk mendongkrak suara dari kantong-kantong suara yang ada di Jawa Barat. Indra.
Baik, terima kasih Wilam Nasution atas ulasan Anda begitu tentang dinamika menjelang Pilkada Jawa Barat di tahun 2000.
Ini ada 4 pasang calon, kita tahu ada beberapa mantan jenderal juga.
Mantan jenderal yang sudah lama pensiun, tapi ada juga yang pensiun gara-gara ingin ikut pilkada serentak tahun ini begitu ya.
Terima kasih Wilam Nasution, dan sebelumnya ada Hendrawan Setiawan, sebelumnya lagi dari Jawa Timur ada Rangga Umar.
Terima kasih teman-teman atas laporan Anda.